Sebelum sidang lanjutan kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dimulai,
Tim kuasa hukum terdakwa Jessica Kumala Wongso sempat mengutarakan keberatannya terhadap tiga saksi ahli.
Yang dihadirkan jaksa penuntut umum.
Keberatan ini menimbulkan perdebatan antara kuasa hukum terdakwa dan JPU.
Kuasa hukum Jessica menolak saksi ahli yang merupakan tim psikiatri forensik Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Untuk memberi keterangan.
Sebab ketiganya sudah pernah diperiksa di tingkat penyidikan oleh polisi.
Ketua Majelis Hakim Kisworo langsung menengahi perdebatan dan memutuskan.
Hanya saksi ahli yang namanya tertera dalam berita acara pemeriksaan kepolisian yang bisa bersaksi.
Maka dari ketiga nama saksi ahli yang diajukan yakni Dr. Danardi Sostro Sumiarjo,
Dr. Natalia Widiasih dan Dr. Jarot, hanya Dr. Natalia yang akan didengarkan keterangannya.
Kami keberatan sekali apabila diperiksa bersama-sama dan menolak.
Menolak tiga-tiganya termasuk Natalia juga kami keberatan.
Karena dia sudah diminta oleh polisi untuk menyelidiki suatu perkara pidana.
Dan hasilnya tentunya diberikan kepada polisi dan itu adalah konsumsi polisi.
Dan dengan itulah polisi seharusnya bisa mengembangkan kasus ini.
Tapi ketika dia tampil di sini, pastilah tidak independen, yang mulia.